Jody dikenakan pasal 310 ayat 4 Undang-Undang RI nomor 22 tentang lalu lintas angkutan jalan raya. Ya, itu ancamannya 6 tahun dengan denda 12 juta rupiah dan atau pasal 311 ayat